Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Dan untuk memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan,
Sejumlah lomba digelar di beberapa daerah di Jawa Timur.
Salah satu yang menarik adalah lomba futsal di atas lumpur.
Lomba semakin meriah saat para suami harus menggendong sang istri.
Sementara itu di Probolinggo, lomba panjat pinang digelar khusus untuk ibu-ibu.
Puluhan warga desa Salopeng, Kecamatan Dasuk Sumenep ini bersiap mengikuti lomba tradisional Linggiling.
Setiap peserta harus merakit sendiri bahan bahan yang mereka bawa.
Seperti piringan kayu berbentuk bulat, karet pentil, hingga seutas kawat.
Meski alat permainan ini kecil dan sederhana.
Namun dibutuhkan konsentrasi agar bisa menjaga keseimbangan saat start.
Dengan keseimbangan yang bagus.
Maka Linggiling akan melaju.
Mulus dan lurus hingga ke garis finish.
Sementara di Ponorogo, perayaan Hari Kemerdekaan.
Dimeriahkan dengan lomba balap traktor di area persawahan Desa Bangunrejo, Kecamatan Sukorejo.
Tak sedikit peserta yang harus bermandi lumpur akibat kehilangan kendali.
Saat memacu traktornya dalam medan yang berlumpur.
Kesulitannya di medan.
Bedanya kalau dalam.
Dalam itu terlalu dalam.
Ya sulit untuk menaikkan traktornya.
Pemandangan serupa juga terjadi di Desa Pesanggerahan, Kecamatan Kutorejo, Mojokerto.
Ratusan warga berjibaku mengikuti beberapa rangkaian lomba.
Salah satunya futsal di lahan persawahan yang berlumpur.
Acara lomba peringatan hari ulang tahun kemerdekaan ini.
Semakin meriah saat digelarnya lomba berpasangan, yaitu gendong istri.
Riuh sorak penonton kembali pecah saat sejumlah suami terjatuh bermandi lumpur.
Saat beradu kecepatan menggendong istri mereka hingga ke garis finish.
Kemeriahan juga terjadi di Kelurahan Kebonsari Kulon.
Kecamatan Mayangan, Probolinggo.
Sejumlah peserta yang terdiri dari ibu-ibu harus jatuh bangun memanjat pohon pinang setinggi 8 meter.
Aksi mereka pun sontak memancing gelak tawa warga yang melihat.
Saat sejumlah peserta terjatuh karena tak mampu memanjat pohon pinang yang licin.
Kesulitannya panas.
Sulitnya kenapa, Mbak?
Meski menemui kesulitan dan gagal meraih hadiah.
Sejumlah peserta merasa senang karena dapat memeriahkan perayaan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke.